Kita beralih ke informasi lain, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Minggu siang.
Meninjau persiapan pasokan listrik jelang Hari Raya Idul Fitri.
Pasokan distribusi listrik dinilai lebih dari cukup sampai Hari Raya Idul Fitri.
Menteri Energi Sumber Daya Mineral Sudirman Said mendatangi Gardu Induk Sumber Daya Listrik.
Di Cawang, Jakarta Timur guna meninjau kesiapan pasokan listrik jelang Lebaran.
Menurut Sudirman Said, distribusi pasokan listrik ke beberapa wilayah di Jabodetabek.
Khususnya untuk titik VVIP seperti rumah sakit, bandara, istana presiden, dan sarana umum.
Dinilai lebih dari cukup.
Sementara itu petugas PLN akan siaga 24 jam selama libur Hari Raya Idul Fitri.
Guna mengamankan pasokan listrik.
Penurunan demand-nya 50% karena kan pabrik libur ya.
Kemudian kantor-kantor libur, komersial juga banyak yang libur.
Yang apalagi Jakarta kan sebagian orang pada meninggalkan kota Jakarta.